Sementara itu, menurut Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta, sebanyak 1.509 sekolah siap untuk menggelar pembelajaran tatap muka terbatas atau PTM.
Kementerian Kesehatan mengatakan tengah melakukan evaluasi terkait dengan memastikan syarat dan protokol kesehatan digelar secara ketat.
Tertuang dalam surat keputusan Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta nomor 984 tahun 2020.
delapan ratus sembilan puluh sembilan sekolah siap menggelar ptm mulai senin dua puluh tujuh september dua ribu dua puluh satu
Ratusan sekolah itu menambah 610 yang sebelumnya sudah menggelar PTM terbatas sejak Agustus 2020.
Total 1.509 sekolah ditetapkan siap menggelar PTM.
Kementerian Kesehatan akan terus memantau pelaksanaan PTM untuk memastikan murid dan tenaga pendidikan secara tertib menjalani prokes selama.
PTM? Pertama, bahwa
PTM ini untuk pembukaan sekolah harus mendapatkan izin dulu.
Jadi harus ada evaluasi apakah sekolah tersebut sudah siap atau tidak melaksanakan protokol kesehatan yang sudah ditetapkan.
Yang kedua adalah perlu kerjasama dari orang tua untuk memastikan anak-anaknya betul-betul setelah pembelajaran tatap muka itu kembali ke rumah.
Sehingga tidak kemudian berkerumun atau bergerombol di sekitar sekolah.